Tatapan seperti ini, Mas. Seakan ada hal yang sebenarnya.
Tidak pernah berubah. Jauh di dalam hati aku. Terima kasih, Mas. Terima kasih karena sudah percaya sama aku.
Tidak ada kebohongan lagi dari mulut kamu ya.
Aku kembali lagi ke rumah ini.
Apa aku akan di sini selamanya?
Atau nanti aku harus meninggalkan tempat ini lagi.
Di saat mama mengetahui.
Kalau aku adalah terpidana pembunuhan Roy.
Selamat datang, Bu Andin.
Barang-barangnya biarin Uya yang ngangkutin ya.
Ya, Pak Bos.
Makasih ya.
Mas, maaf ya, kita soalnya terlalu bahagia.
Kalau Mbak Andin udah pulang loh, Mas.
Ini semua kalian yang bikin?
Kamu begitu dicintai di rumah ini.
Saya harap kamu akan selalu ada di sini.
Welcome home ya.
Selamat datang kembali menantu mama.
Jangan pernah pergi lagi ya.
Apa mama masih akan menyatakan itu?
Kalau mama tahu bahwa aku yang didakwa atas kasusnya Roy.
Apa mama bisa percaya kalau bukan aku pelakunya?
I miss your smile.
Dan juga your laugh.
Ketawamu di rumah ini bikin suasana hangat.
Come home again.
Semoga Mas Al benar-benar menyelidiki kasus itu.
Dan segera menemukan pelakunya.
Aduh, aduh, aduh.
Jangan tinggalin aku lagi ya, Ma.
Kan mama udah janji.
Udah ya Ndin ya.
Lo kudu bahagia, Din.
Lo berhak bahagia.
Nah, berhubung kita itu lagi merayakan kehadiran Mbak Andin di rumah ini lagi.
Kiki udah masak makanannya spesial.
Beda dari hari-hari yang kemarin-kemarin.
Saatnya kita makan malam.
Sekarang pasti Randy udah menghubungi Kak Rafael.
Gimana kalau mereka ketemu?
Terus Kak Rafael sempet lihat wajah Mateo.
Waktu itu kan Kak Rafael sempet curiga.
Kalau gue itu ketemu sama Mateo.
Aduh, mati gue.
Gue harus kasih tahu Mateo nih buat secepatnya pergi dari Jakarta.
Randy udah menghubungi.
Kak Rafael. Gimana kalau mereka ketemu? Terus Kak
Rafael.
Wajah Mateo. Waktu itu kan Kak Rafael sempet curiga kalau.
Gue itu ketemu sama.
Aduh, mati gue.
Gue harus kasih tahu Mateo nih buat secepatnya pergi dari Jakarta.
aduh mati gue

wah siapa jawab
masa lu anginnya

handphone gue kan rusak
Saya.
Kamu ini kenapa sih?
Seharian aku perhatiin kamu itu kayak gelisah aja.
Iya, aku emang gelisah, sayang.
Aku gak tenang.
Sejak kamu ditusuk.
Aku tuh takut banget, sayang.
Kalau sampai ada orang jahat.
Yang mau ngelukain kamu lagi.
Kamu udah janji loh sama.
Kamu minta waktu 2 minggu untuk nyelidikin.
Dan cari bukti soal Mbak Andin.
Hari ini udah tepat 2 minggu, sayang.
Jadi bisa nggak kamu berhenti?
Dengerin apa kata mama papa.
Waktu 2 minggu itu udah habis.
Tinggal sedikit lagi.
Pelakunya sebenarnya akan terungkap.
Mau kan kamu berhenti?
Kamu tuh jangan bikin aku khawatir.
Kasian juga kan mama sama papa.
Mereka jadi kepikiran terus.
Nino mau juga berhenti nyelidikin kasus Mbak Andin.
Dan mastiin si Mateo udah di luar kota.
Dan gue juga harus mastiin dia gak akan pernah buka mulut.
Dan sebelumnya, pelaku ini pernah menyerang saya juga, Pak.
Jadi bapak sebelumnya pernah diserang sama orang ini?
Saat pertama kali saya mengambil salinan berkasnya Andin.
Di depan kantor pengacara.
Dia datang dan berusaha mengambil berkas itu, Pak.
Beruntung Pak Nino datang dan bantu saya.
Pak.
Papa yakin orang ini adalah pelaku yang sama.
Saya yakin banget, Pak.
Dia pelukis sketsa wajah.
Jadi Pak Rafael bisa ceritakan tentang detail-detail wajah pelaku.
Biar Mas Edi yang menggambarkan semuanya.
Aku begitu merindukan rumah ini.
Kehangatan di rumah ini.
Kekeluargaan dan kasih sayang di rumah ini.
Dan tanpa aku sadari.
Sudah membuat aku sangat rindu.
Suapin aku dong.
Mama suapin ya.
Makan yang banyak ya.
Gak usah sayang, mama bisa makan sendiri kok.
Mama belum selesai makannya.
Jadi papa suapin mama.
Papa suapin ya.
mas mada tak dulu